Setelah dihentikannya pencarian hari ke-7 pada Minggu sore,
Keluarga dan kerabat korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun V.
Masih berkumpul di dermaga Pelabuhan Tiga Rasi Malungun.
Mereka yang beragama Kristiani membuat kebaktian.
Memanjatkan doa bagi korban yang belum ditemukan.
Ditutup dengan pemasangan lilin di pinggir dermaga.
Tangisan sejumlah anggota keluarga dan kerabat korban.
Tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun V.
Tidak dapat dibendung.
Saat mereka berdoa dan menyanyikan permintaan dan doa kepada Tuhan.
Sambil memegang lilin yang menyala.
Mereka juga mendoakan 183 penumpang kapal motor Sinar Bangun V.
Yang belum ditemukan.
Keluarga dan kerabat korban tenggelamnya kapal motor Sinar Bangun 5.
Namun tetap berharap dalam perpanjangan waktu pencarian 3 hari ke depan.
Pemerintah dan tim SAR mengerahkan peralatan tercanggih.
Untuk menemukan korban.
Kami memohon kepada Tuhan.
Seperti terangnya lilin itulah.
Kurangnya hati mereka di dalam sana.
Mudah-mudahan mereka bisa keluar dari dalam.
Dan hati kami pun terang, ikhlas.
Walaupun jenazahnya, mayatnya belum keluar.
Kami sudah ikhlas.
Mudah-mudahanlah hari-hari besok.
Jenazah-jenazah mereka yang di dalam bisa keluar.
Itu yang kami minta, Pak.
Sementara itu, sebagai bentuk kepedulian,
Anggota Komisi 5 DPR RI Anton Sihombing juga ikut berdoa bersama keluarga korban.
Anton mewakili Komisi 5 yang mengawasi Kementerian Perhubungan.
Badan Nasional Pencarian dan Pertolongan serta BMKG.
Menyerukan pentingnya mengevaluasi lembaga yang bertanggung jawab dalam peristiwa ini.
Sehingga musibah yang sama tidak terulang kembali.
Saya Komisi 5 DPR RI.
Investigasi pihak-pihak terkait.
Dan juga Badan Meteorologi.
Yang memberikan cuaca sedemikian rupa.
Masa cuaca di Danau Toba sampai 1000 tahun.
Danau Toba nggak ada cuaca 3 meter di sini.
Saya bisa mengatakan itu ya.
Saya berlayar 17 tahun sebagai nakoda kapal.
Kejadian ini sebenarnya tidak perlu terjadi.
Doa bersama ditutup dengan pemasangan 100 lebih lilin di dermaga Pelabuhan Tigaras.